Cerita, keluarganya aman.
Udah deh, tinggal cerita doang ribet amat sih.
Pak Al nggak pernah ingkar janji.
Anda dan keluarga Anda dalam kondisi aman.
Tapi gue takut, Mas.
Kalau saya udah janji.
Saya pasti akan tepati.
Ah, Pak Erik. Siap, Pak. Pak Erik, perkenalkan ini Pak Nino Prasetya.
Dia saksi yang waktu itu saya butuhkan.
Oke, Pak Nino, silakan masuk ikut saya.
Bapak Nino, Anda tenang aja.
Saya harap dengan Anda tenang dan santai.
Dan memberikan semua informasi yang saya butuhkan.
Ya, semoga bisa deh.
Singkat saja, bisa sebutkan nama Anda?
Alamat tempat tinggal?
Satu pertanyaan pertama untuk Anda.
Kebakaran villa itu.
Karena saya mau ketemu dengan.
Rena Putri Alfahri.
Kenapa nama belakangnya ada Alvari?
Sedangkan nama Anda tidak ada Alvari.
Ini akan menjadi hal yang panjang.
Dan juga berat buat aku jelasin.
Rena Putri Alfahri.
Dia diadopsi sama keluarga Alfahri.

ada yang tidak
tapi apa baca dirimu
Maaf.

adalah dari anda
Siapa pun yang terlibat dalam penculikan istri saya.
Satu persatu pasti akan saya temukan dan akan saya hancurkan.
Mau seberapapun kamu kabur.
Saya pasti akan temukan kamu.
Sekarang jawab jujur.
Siapa yang menculik istri saya.
Gue nggak tahu, Mas. Gue nggak tahu.
Bener, sumpah. Gue gak tahu.
Siapa geng yang menculik istri saya?
Dan geng yang punya tato bintang berantai yang ada kodenya.
Karena kamu yang mentato.
Tentang orang bertato.
Bintang berantai itu, Mas.
Karena aku takut keluarga jadi ancaman, Mas.
Jadi tolong beritahukan informasi.
Tentang orang yang punya tato bintang itu dan geng-gengnya.
Gue gak bisa kasih tahu, Mas.
Gue takut keluarga gue kenapa-napa.
Saya akan pastikan keluarga Anda aman.
Kalau abang kagak cerita.
Justru keluarganya bakal terancam.
Kalau abang cerita, keluarganya aman.
Udah deh, tinggal cerita doang ribet amat sih.
Pak Al nggak pernah ingkar janji.
Anda dan keluarga Anda.
Dalam kondisi aman.
Tapi gue takut, Mas.
Kalau saya udah janji.
Saya pasti akan tepati.
Sama seperti kamu.
Saya pun juga punya keluarga yang harus saya lindungi dari orang-orang jahat.
Makanya saya butuh bantuan.
Saya pasti akan lindungi keluarga kamu.
Saya akan selamatkan keluarga kamu.
Jangan kelamaan takutnya, Bang.
Ini istri bos saya tuh lagi terancam.
Cerita udah buru.
Nanti saya akan pindahkan Anda dan keluarga Anda ke tempat aman.
Tapi gue takut.
Istri saya ini juga dalam bahaya.
Perlu berapa kali saya bilang.
Saya akan jaga keluarga Anda.
Keluarga kamu selamat.
Kamu bisa berikan informasi.
Saya bisa dengan cepat menyelamatkan istri saya.
Ada satu orang namanya Joni.
Dia selalu bawa anggotanya ke sini buat gue tato.
Dan lain dari itu, gue gak tahu.
Kontaknya tau?
Joni sering datang ke sini.
Dan gue nggak tahu kontaknya dia.

Jadi kesimpulannya adalah.
Untuk ketemu dengan anak Anda.
Seperti yang tadi saya jelaskan, ya.
Berarti anak yang bernama Rena itu.
Adalah anak kandung Anda.
Yang diangkat oleh Bapak Aldebaran dan juga istrinya.
Istrinya Bapak Aldebaran adalah mantan istri Anda?
Berarti Anda pribadi sebenarnya nggak diundang dong?
Anda memaksa untuk Anda datang?
Mungkin bahasanya bukan memaksa.
Undangan memang ditujukan buat ibu saya.
Tapi di hari yang sama ibu saya.
Mendapat kabar kalau ada temannya yang meninggal di Bandung.
Jadi saya menggantikan beliau.
Atau memaksa menggantikan diri untuk datang.
Mana yang benar?
Karena undangan ada.
Ayah kandungnya ya.
Jadi maksudnya ya sekalian saya datang untuk mengunjungi anak saya.
Oke, Bapak Nino, begini.
Anda tidak diundang.
Tapi ibu Anda diundang.
Anda menggantikan ibu.